Imbas pemberlakuan PPKM level 3 di akhir tahun, Muktamar NU yang direncanakan pada 23 sampai 25 Desember terancam buntu.
Sampai saat ini belum diputuskan kapan muktamar akan digelar.
Di tengah tensi kontestasi dua kelompok besar calon ketua umum PBNU, yaitu Pak Said Aqil Siraj dan juga Pak Yahya Cholil Staquf.
Alotnya penentuan jadwal dinilai karena ada unsur politik.
Kondisi internal PBNU saat ini bahkan disebut tidak kondusif.
Benarkah demikian? Sejauh mana persiapan muktamar sebenarnya sudah dilakukan?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini terkait dengan Muktamar NU bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa ada Pak Muhammad Nuh, Ketua Steering Committee SC atau Panitia Pengarah Muktamar NU ke-34.
Ada Gus Nadirsyah Hosen, Rais Syuriah, pengurus cabang istimewa Nahdlatul Ulama Australia New Zealand.
Dan ada Bang Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Pak M. Nuh, Gus Nadir, Bang Hoirul Umam, selamat malam.
Assalamualaikum, apa kabar?
Selamat malam, Mas Reinhardt. Alhamdulillah.
Ya, malam ini kita coba membahas dinamika jelang Muktamar NU yang kemudian Pak Ibnu harus tertunda karena pemberlakuan PPKM level 3 di akhir tahun.
Jadi steering committee pun sampai saat ini Pak M. Nuh belum mengetahui titik terang kapan sebetulnya muktamar ini akan digelar, apakah akan dipercepat atau akan dimundurkan?
Jadi satu yang paling penting kita itu harus bersyukur.
NU termasuk organisasi yang bisa memasuki 100 tahun.
Karena tidak semua organisasi bisa bertahan sampai 100 tahun.
Oleh karena itu tentu kita bersyukur pada Allah dan menyampaikan terima kasih pada para muassis, para masyayikh, dan para pendahulu-pendahulu kita.
Itu yang pertama.
Yang kedua, yang terkait dengan pelaksanaan muktamar, itu yang pertama.
Kita patuh terhadap kebijakan pemerintah yang terkait dengan PPKM, terkait dengan COVID.
Memang iya, kita sudah merencanakan tanggal 22 sampai 25.
Tetapi karena ada pemberlakuan PPKM, maka opsinya bisa sebelum tanggal 22 atau tanggal 20.
Bisa sesudah tanggal 2 Januari.
Yang penting pelaksanaan persiapannya bisa disiapkan dengan baik.
Tugas steering committee maupun organizing committee adalah menyiapkan kapan pun nanti keputusan dari PBNU.
Karena itu kewenangan ada di PBNU sesuai dengan hasil Munas PBNU beberapa waktu yang lalu.
Kami UC maupun steering committee siap untuk melaksanakan.
Termasuk juga.
Mengendalikan atau menyiapkan suasana yang sejuk.
Kalau sekarang ada dinamika itu biasa-biasa saja.
Karena menjelang pasar malam.
Jadi setiap kali ada muktamar itu ibaratnya adalah pasar malam.
Tidak hanya yang beli itu orang dalam para muktamirin, tetapi para pengunjung yang lain pun juga ikut membeli di suasana pasar malam itu.
Kalau ada yang punya pendapat A, pendapat B,
Tetapi yang penting kita punya agenda tersendiri yang luar biasa, yaitu menyongsong 100 tahun NU.
Kita ingin meletakkan fondasi-fondasi yang kokoh dengan mempertimbangkan beberapa kilo strategis.
Termasuk salah satu di antaranya adalah bonus demografi.
Digital.
Terus termasuk juga mobilitas.
Vertikal warga.
Termasuk juga yang tidak kalah penting adalah climate change.
Itu semua nanti akan menjadi bagian dari yang harus kita pertimbangkan untuk memasuki 100 tahun NU yang kedua.
Saya kira wajar-wajar saja kalau ada dinamika itu, tetapi di dalam sangat-sangat nyaman, sangat sejuk.
Dan itu memang biasanya setiap pasar malam.
Yang penting nanti di dalam pelaksanaannya.
Tawa, bisa senyum, bisa guyonan, tetapi keputusan-keputusannya adalah keputusan yang sangat-sangat strategis.
Karena berbeda dengan muktamar-muktamar sebelumnya, muktamar ini sekali lagi adalah menyongsong 100 tahun NU kedua.
Saya kira itu, Mas.
Baik, Pak M. Nuh, jadi situasi internal di PBNU juga mungkin di steering committee ini sejuk atau sedang tidak sejuk sebetulnya?
Pak Emil? Karena tadi Bapak mengatakan.
Wajar kalau tidak sejuk, tapi kemudian Anda mengatakan ya masih sejuk-sejuk saja.
Kalau Gus Ipul bilang ini sudah tengah tidak kondusif justru jelang muktamar.
Sudah jadi pendapat boleh saja.
Tetapi kami ini kan hampir setiap hari kan di kantor PBNU.
Dan hampir setiap saat dan juga komunikasi dengan taruhlah baik yang mendukung Gus Yahya atau mendukung Kiai Said.
Ya itu biasa aja sih menurut saya sih, ya kewajaran dan nyaman-nyaman saja.
Yang penting kami di steering committee maupun UC bekerja sekuat tenaga untuk menyiapkan agar pelaksanaan Muktamar tadi itu sukses, berkualitas, sejuk, dan insya Allah para kiai pun juga punya misi yang sama untuk menjaga marwah martabat dalam rangka menyongsong 100 tahun NU ke depan.
Ya, baik. Pak Emnu, tapi benar.

Wilayah NU meminta agar muktamar dipercepat. Apakah itu sampai juga?
Ke steering committee. Ya, saya pun juga mendengar, tetapi kan 1.000 wilayah pun juga tidak apa-apa punya.
Pendapat. Tetapi yang punya kewenangan untuk menetapkan kan PBNU. Oleh karena itu dinamika aja, biasa saja berapapun yang memberikan dukungan entah itu.
Dimajukan atau entah diundurkan.
Tetapi sekali lagi keputusan sesuai dengan hasil Munas sepenuh-penuhnya kepada PBNU dalam hal ini adalah Rois Am, Khatib Am, Ketua Umum Sekjen PBNU.
Itu yang harus kita taati, kita patuhi sebagai bagian dari kita berorganisasi.
Baik, baik, baik Pak Anus.
Saya ke Gus Nadir.
Sejauh yang Anda cermati dari dinamika muktamar ini, seberapa wajar?
Apakah ini masih wajar atau kemudian Anda membaca memang tampaknya sudah mulai panas dan harus segera dicarikan jalan tengah?
Karena sampai hari ini bahkan akhirnya menjadi tidak jelas, belum jelas kapan sebetulnya muktamar akan dilaksanakan.
Organisasi yang sehat itu adalah organisasi yang mampu memberikan ruang terjadinya perbedaan pendapat.
Usia NU menjelang 100 tahun tentu meniscayakan terjadinya perbedaan pendapat.
Dan itu dinamika yang wajar.
Tetapi organisasi yang sehat juga perlu memberikan sebuah keputusan.
Kalau kemudian terus berbeda pendapat dan tidak memiliki keputusan, tentu ini akan menimbulkan berbagai persoalan.
Jadi karena itu perbedaan pendapatnya itu hal yang biasa.
Itu dulu yang harus kita sepakati. Gitu.
Jadi jangan melihat.
Perbedaan pendapat itu sebuah sesuatu yang jelek.
Karena para ulama NU percaya dengan kaidah yang mengatakan ikhtilafu ummati rahmah.
Perbedaan di kalangan umatku itu adalah sebuah rahmat.
Bukan sebuah laknat.
Nah, tetapi bagaimana kemudian kita memutuskannya?
Bagaimana kita mengambil jalan keluar dari ini.
Itu yang kemudian harus dibicarakan.
Nah, saya mengusulkan agar tidak perlu hanya diputuskan oleh keempat orang.
Yaitu Rois Am, Katib Am,
Ketua Umum dan Sekjen.
Tetapi juga melibatkan majelis tahkim.
Yaitu lembaga dalam kepanitiaan yang diberikan wewenang untuk menyelesaikan persoalan-persoalan teknis seperti ini.
Seperti jadwal muktamar misalnya.
Ada 11 kiai sepuh yang ada di dalam majelis tahkim.
Nah, plus dengan Ketua SC Prof. Nur, dengan Ketua OC Mas Imam Aziz.
Orang ini bisa bermusawarah.
Dan kemudian menyelesaikan persoalan.
Dan setelah itu kita akan move on.
Kita akan laksanakan apa pun keputusannya.
Jadi itu cara untuk secara sehat kita menyelesaikan perbedaan pendapat dengan bermusawarah.
Saya kira seperti itu, Mas Renat.
Gus Nadir, kalau hanya 4 orang, apa masalahnya menurut Anda?
Empat orang ini jumlahnya tidak ganjil, Pak.
Jadi kalau kemudian memutuskan, nanti kemudian jadi ada persoalan.
Apalagi dipersepsikan oleh sebagian halayak bahwa empat orang ini berada di dua kubu yang berbeda.
Nah, sehingga kemudian akan ada deadlock.
Karena kalau voting misalnya ya dua lewat lawan dua misalnya.
Karena itu kita butuh mendengar dari para kiai sepuh lain.
Dan juga mendengar dari Ketua SC dan Ketua OC bagaimana persiapan di lapangan.
Dan juga bagaimana persiapan materi muktamar.
Karena keputusannya harus berdasarkan kondisi objektif dan based on data.
Bukan berdasarkan kepentingan pragmatis.
Apalagi tadi Ketua SC Prof Nuh sudah menyampaikan ini perjalanan 100 tahun.
Tema muktamarnya saja sudah luar biasa yang dipilih oleh SC.
100 tahun NU, kemandirian dalam berkhidmat untuk membangun peradaban dunia.
Jadi ini kerja keras, kerja besar dalam muktamar kelak.
Sehingga saya kira persoalan teknis seperti jadwal muktamar seharusnya bisa secepatnya kita putuskan.
Oke, menarik. Saya coba minta tanggapan dari Pak Emno.
Prof Nuh, bagaimana tanggapan Anda, Prof?
Tidak hanya 4 orang yang menentukan, tapi juga harusnya ada sekitar 17 orang.
Anda sepakat dengan usulan dari Gus Nadir tersebut?
Orang tadi itu mengundang yang lain.
Monggo silakan. Mengundang majelis hakim juga monggo.
Silakan. Yang penting musyawarahnya itu kita kedepankan. Dan ini adalah bagian dari Menyiapkan.
100 tahun itu. Oleh karena itu,
Yang penting kata kuncinya kalau di empat
Orang ini beliau-beliau itu sudah sepakat, ya sudah.

kalau belum sepakat ya kita tarik
NU itu.
Musyawarah itu atau kesepakatan itu tiba-tiba muncul saja.
Kelihatannya dinamikanya luar biasa.
Tetapi pada ujung-ujungnya wong kita itu sudah 100 tahun kok.
Kan nggak logis.
Sudah 100 tahun masa nyari tanggal aja nggak bisa.
Ya tentu sesuatu yang sangat mudah.
Jadi itu biasa saja, Mas.
Jadi insya Allah pada saatnya nanti itu selesai.
Dan yang penting, betul Gus Nadir, persiapannya harus kita matangkan.
Sehingga sekarang ini UC maupun SD all out.
Untuk menyiapkan apakah nanti siap kalau saya ajukan.
Atau harus diundurkan.
Tetapi sekali lagi ini itu dalam dimensi musyawarah.
Ya, dalam dimensi musyawarah.
Musyawarah itu jauh lebih mahal pada saat kita mengambil keputusan.
Bagaimana jika musyawarahnya kemudian masih deadlock?
Karena kan empat orang ini tadi juga Gus Nadir mengatakan.
Dipersepsikan kemudian ada di dua kubu yang berbeda.
Yang kemudian jumlahnya genap ini kan.
Bagaimana itu Prof Nur?
Jadi itu kan kalau kan, panjangnya kan pakai kalau.
Jadi kan kebanyakan kalau.
Di NU itu kadang-kadang kalau itu tidak berlaku itu.
Jadi insya Allah wong ini orang sepuh-sepuh kok ya.
Orang sepuh-sepuh, organisasinya pun juga sudah 100 tahun.
Masa sih urusan tanggal aja tidak dapat, harus voting.
Saya kira enggak lah.
Ya, saya percaya sepenuh-penuhnya, insya Allah.
Itu bisa kita dapatkan.
Memang yang di luar pasar malam kan.
Tidak hanya warga NU yang heboh.
Nu pun juga ikut belanja di pasar malam.
Tapi sekali lagi NU bukan pasar malam.
NU itu supermall yang buka setiap hari.
Yang jualan setiap hari.
Yang memberikan manfaat setiap hari dan seterusnya.
Jangan anggap NU itu seperti pasar malam tadi itu.
Kalau ada butuhnya datang belanja di situ.
Habis itu pasarnya bubar.
Saya kira sejak itulah.
Uang kita itu sudah luar biasa kok.
Insya Allah 100 tahun ini akan ada terobosan yang luar biasa.
Sebagaimana hadis Nabi, setiap nanti menjelang akhir 100 tahun itu.
Allah menurunkan para mujaddid.
Yang akan melakukan pembaharuan.
Meskipun saya menerjemahkan bukan orang per orang sebagai mujadidnya.
Tetapi sebagai kelompok kolektif.
Dan sebagai sistem baru.
Itulah nanti akan melakukan pembaruan di NU.
Bukan orang per orang, tetapi satu kolektif.
Dan itu kami yakini insya Allah.
Karena trennya ini tren yang luar biasa.
100 tahun, tapi trennya luar biasa.
Salah satu di antaranya, Mas.
Yang menarik itu adalah mobilitas sosial dan intelektual.
Kalau dulu 20-30 tahun yang lalu.
Mencari profesor itu susah.
Mencari dokter susah.
Tapi sekarang alhamdulillah luar biasa.
Sehingga desain besar NU itu harus kita lakukan.
Yaitu memperbesar rumah NU.
Sehingga seluruh profesi, seluruh masyarakat NU itu.
Tidak hanya NU, siapa pun boleh masuk di rumah NU.
Nah, ini yang harus kita pikirkan.
Itu semua untuk apa?
Untuk memperkuat yang namanya NKRI itu.
Karena sebelum Indonesia merdeka.
Salah satu pilar dari NU itu adalah Nahdlatul Wathon.
Yaitu 20 tahun sebelum Indonesia merdeka.
Kita sudah punya pilar itu.
Kebangkitan pedagang atau ekonomi.
Kebangkitan intelektual atau pendidikan.
Pilar-pilar ini saatnya kita perkuat lagi.
Karena kita mau naik ke lantai 2.
Sehingga nanti kalau ada beban tahun berikutnya lagi.
Tangga-tangganya, pilar-pilarnya ini sudah semakin kuat.
Itu Mas, jadi sekali lagi.
Tidak apa-apa ada dinamika.
Tapi percayalah dengan pertolongan Allah.
Dengan doa kita semua.
Dan dengan pengalaman kita semua.
Dan wisdom para kiai.
Itu nanti akan ketemu satu jalan yang luar biasa.
Yang tidak kita duga-duga. Baik, Prof.
Simple kok, insya Allah. Oke, baik Prof. Saya punya keyakinan.
Mas Imam. Ya. Baik.
Baik, Prof. Ya, kita break dulu.
Nanti saya akan ke Bang Hoirul Umam.
Bang Khairul Umam, menarik ya kita melihat dinamika jelang muktamar ini.
Tapi Anda melihat apakah ini satu-satunya variable soal teknis tanggal saja?
Membuat ini menjadi tertunda.
Atau ada faktor yang lain?
Atau karena banyak warga non NU yang ikut belanja di pasar malam?
Yang tadi disampaikan oleh Prof Nui.
Yang kemudian bisa mempengaruhi dinamika muktamar.
Kita bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya akan langsung ke Bang Khairul Umam.
Bang Herumam, NU sebagai organisasi yang besar.
Kuat secara keagamaan, secara kultur dan juga politik.
Apakah kemudian alotnya penundaan jadwal muktamar ini juga Anda membaca
Melihat ada unsur politik yang juga cukup kuat mempengaruhi?
ya mas rehat
Ya, Mas Renhat.
Bagaimanapun juga organisasi sebesar Nahdlatul Ulama itu pasti memiliki bobot politik.
Yang luar biasa. Baik dalam aspek jamak.
bagaimanapun juga organisasi sebesar nakdotal ulama itu pasti memiliki bobot politik
Dalam konteks tarikan demokrasi di Indonesia saat ini.
Yang juga sering menghadapi tantangan adanya praktik eksploitasi politik identitas.
Maka keberpihakan dan sikap dari Nahdlatul Ulama.
Itu betul-betul memberikan dampak dan efek politik yang luar biasa. Oleh karena itu sangat wajar.
Dan juga kiai saya langsung dari Monash University, Gus Nadir.
Betul-betul mencoba untuk berhati hati di situ.
Karena bagaimanapun juga banyak elemen, Mas, yang mencoba untuk mendapatkan pengaruh.
Dan juga leverage dari proses yang berjalan di muktamar.
Jadi memang proses muktamar tidak bisa sekedar dilihat sebagai sebuah hajat internal Nahdlatul Ulama.
Tetapi juga akan memiliki implikasi besar terhadap perkembangan demokrasi nasional ke depan.
Karena bagaimanapun juga Nahdlatul Ulama adalah penjaga marwah dan juga keutuhan soliditas kebangsaan Indonesia.
Dalam konteks Indonesia yang lebih solid dan berkeadaban ke depan.
Jadi poin yang ingin saya sampaikan juga, Mas Reinhardt.
Poin yang disampaikan oleh Pak Yai M. Nuh tadi.
Bahwa dinamika di dalam Nahdlatul Ulama itu memang satu hal yang biasa.
Karena bagaimanapun juga NU itu.
Adalah organisasi yang tua, matang, dan gegeran itu sudah biasa.
Tetapi sering kali gegeran berubah menjadi gergeran.
Itu sudah menjadi tradisi dalam konteks resolusi konflik di dalam tradisi Nahdlatul Ulama.
Jadi semoga bisa dimitigasi di level itu.
Artinya muktamar kali ini sangat spesial.
Ada beberapa poin politik di sini, Mas.
Pertama ya, sampai detik ini.
Belum ada satupun partai partai politik dari basis kekuatan Islam.
Maupun partai berbasis ormas Islam.
Yang mampu mengajukan nama dalam konteks kompetisi pilpres di tahun 2024 mendatang.
Kalau belum ada partai politik Islam yang mampu mengkapitalisasi suara kekuatan umat Islam di Indonesia.
Maka yang lebih dominan lagi-lagi adalah kekuatan partai nasionalis.
Ketika kemudian basis koalisi hanya diletakkan pada kekuatan partai nasionalis.
Maka dia berpotensi berhadapan-hadapan secara diametral dengan kekuatan umat Islam itu sendiri.
Maka ketika kemudian ketiadaan figur dari basis Partai Umat Islam.
Maka di dalam konteks ini restu, ridho, dan juga dukungan dari organisasi sebesar Nahdlatul Ulama betul-betul sangat dibutuhkan.
Oleh karena itu figur dalam konteks ini adalah Tanfidz, Ketua Umum PBNU di level Tanfidz.
Akan memainkan peran yang sangat penting.
Baik pada konteks politik praktis maupun politik kebangsaan.
Tidak boleh memang di politik praktis.
Tapi dalam konteks strategis.
Itu akan memiliki implikasi terhadap dinamika politik praktis.
Di dalam konteks pemilu maupun pilpres di 2024 mendatang.
Oke, artinya tarik menarik ke 2024 juga cukup terasa ya, Bang Khairul Umam.
Muktamar kali ini atau bagaimana?
Memang sangat dirasakan, Mas.
Kalau misal kemudian kita bedah lebih dalam.
Ada beberapa pihak yang mencoba untuk memainkan atau mungkin tadi membeli.
Baik dari dalam maupun luar keluarga besar Nahdlatul Ulama.
Tetapi kalau misal kemudian kita lihat, ketika kemudian dua nama.
Kemudian Gus Holil.
Yahya Cholil Staquf misal.
Maka kita harus lihat, kita petakan komponen kekuatan politik yang berada di sekitarnya.
Kalau misal kemudian kita petakan lebih detail.
Maka memang hal itu berpotensi berimplikasi kepada.
Bagaimana kemudian sikap Nahdlatul Ulama di kontestasi pemilu yang akan datang.
Yang kedua, terkait dengan konteks dinamika di dalam organisasi politik.
Konteksnya di sini adalah.
Terdampak oleh implikasi dari keputusan di muktamar mendatang.
Jadi kalau misal kemudian terjadi pergeseran, terjadi regenerasi misalnya,
Maka itu juga memiliki potensi implikasi kepada hadirnya tuntutan regenerasi misalnya di internal Partai Kebangkitan Bangsa.
Di bawah kekuatan kepemimpinan Cak Imin saat ini misalnya.
Oke, menarik. Gus Nadir, bagaimana Anda melihat atau merespon prediksi atau bacaan sejumlah pihak?
Bahwa penundaan kali ini alotnya juga ditentukan atau dipengaruhi oleh faktor politik di tengah kontestasi.
Dan membaca di tahun 2024 karena bagaimanapun NU adalah organisasi yang besar yang punya pengaruh yang cukup kuat, bahkan sangat kuat.
Saya kira analisa itu tidak keliru, tetapi juga tidak sepenuhnya benar.
Kenapa? Karena justru momen muktamar kali ini itu mengambil tema kemandirian dalam berkhidmat untuk membangun peradaban dunia.
Jadi memang sejak awal pihak SC dan pihak OC mendesain agar muktamar ini merupakan momen untuk NU mandiri.
Mandiri baik dari segi baik dalam hal terhadap penguasa maupun terhadap pengusaha.
Nah, kemandirian ini yang
Kemudian harus menjadi tema utama dalam muktamar.
Nah, karena itu kalau kemudian NU berhasil menjadi organisasi yang sehat dan mandiri.
Maka segala riak-riak dari perselingkuhan antara penguasa dengan pengusaha menuju pilpres.
2024 itu bisa termentahkan dengan sendirinya.
Tetapi kalau kemudian muktamar ini.
Gagal untuk mengawal tema kemandirian ini.
Maka bisa dipastikan analisa yang tadi disebutkan sebagian oleh Mas Khairul Umam itu bisa menjadi kenyataan.
Karena itu kembali berpulang kepada muktamirin.
Yaitu para utusan muktamar bagaimana bisa menjaga marwah dari organisasi ini.
Dan juga bisa melahirkan apa yang kita sebut semacam peta jalan atau roadmap atau cetak buku.
Blueprint kesiapan warga NU memasuki abad kedua.
Berkhidmat, baik dalam konteks nasional maupun global.
Karena siapa pun yang akan terpilih pada akhirnya.
Akan berhadapan dengan realitas sosial.
Di mana telah terjadi perubahan sosial yang luar biasa.
Dari tahun 1926 NU pertama kali berdiri.
Sampai sekarang hendak memasuki satu tahunnya.
Jadi siapa pun tidak akan bisa menolak.
Kenyataan ada.
Juga harus berhadapan dengan perubahan sosial.
Nah, karena itu.
Kemandirian menjadi satu tema yang penting.
Untuk meneguhkan posisi Nahdlatul Ulama.
Berhadapan dengan berbagai kepentingan yang tadi sudah disebutkan.
oleh Mas Khairul Umam untuk membeli jalannya muktamar tadi.
Saya kira begitu, Mas Reinhardt.
Artinya Anda juga melihat bahwa memang ada pihak-pihak di luar keluarga besar NU.
Yang juga punya kepentingan terhadap muktamar ini.
Apalagi kalau kita kaitkan ke kepentingan politik.
Oh, saya kira itu sebuah hal yang wajar.
Itu Sultan Hajar.
Tapi bagaimana kita mengelola kepentingan itu?
Agar tidak melanggar khitoh Nahdlatul Ulama.
Tidak melanggar kemandirian NU.
Karena tidak mungkin kita menghindari dari berbagai kepentingan.
Karena NU adalah bagian dari masyarakat di Indonesia.
Dan dalam sejarahnya selalu terlibat dalam berbagai persoalan bangsa.
Jadi tidak mungkin kemandirian itu artinya kita sama sekali tidak terlibat dalam berbagai persoalan bangsa.
Karena itu wajar wajar saja kalau ada pihak yang.
Tidak memberikan pengaruhnya.
Maupun terhadap kepengurusan mendatang.
Saya kira itu dinamika yang wajar saja.
Dan tanpa perlu menunjuk siapa pihaknya.
Saya kira semua pihak berkepentingan terhadap NU.
Bukan hanya untuk persoalan jangka pendek.
Tapi juga persoalan bangsa.
Karena saya kira tidak bisa dipungkiri.
Hadirnya NU merupakan anugerah buat bangsa kita ini.
Dan begitu juga dengan sayap modernis seperti Muhammadiyah dan ormas-ormas lainnya.
Semua ini adalah khazanah kekayaan dari tradisi bangsa kita.
Karena itu saya kira kepentingan satu hal yang wajar.
Dan tapi saya tetap yakin bahwa semuanya itu harus diletakkan dalam konteks kemandirian muktamar.
Dan sesuai dengan manhaj Ahlussunnah wal Jamaah.
Prof Ebnu, bagaimana kemudian mengelola
Adanya kepentingan-kepentingan politik di balik Muktamar NU ini?
Atau adanya orang-orang yang belanja di pasar malam yang warga non NU tadi Anda sebutkan?
Karena tentu ini harus dikelola.
Meskipun memang tidak bisa dihindarkan adanya kepentingan politik itu.
Baik, Prof, tampaknya suaranya termute.
Bisa diulang kembali, Prof?
Silakan Prof, sudah bisa kami dengar.
Jadi ada upaya untuk mereduksi muktamar itu seakan-akan hanya milik sopir.
Padahal kita itu sedang merancang.
Jauh, itu yang harus kita pikirkan bukan hanya sopir. Ya.
jadi pasti kendaraannya pakai apa mengalami medan yang seperti apa
sederhana dan seterusnya

oleh karena itu

dan intervensi intervensi baik secara ekonomis maupun secara politik dan seterusnya
Oke, Prof, maaf saya potong Prof, suaranya masih agak pelan.
Mungkin Prof bisa memperbaiki sambungan audionya agar lebih kencang.
Kami bisa mendengar di studio dan para pemirsa.
Oke, Prof, sambil Prof Nu memperbaiki, kita break dulu saja.
Kalau begitu Prof. M. Nuh, Gus Nadir dan juga Bang Hoirul Umam, kita break dulu.
Kami akan lanjutkan pembahasannya sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Akan langsung ke Prof. M. Nuh. Maaf Prof, tadi terpotong juga suaranya.
Jadi bisa diulangi kembali bagaimana kemudian mengelola segala kepentingan politik yang ada di balik pelaksanaan muktamar.
Ya, silakan Prof.
Jadi muktamar itu jangan direduksi hanya memilih supir.
Tetapi harus disiapkan kita itu mau ke mana, pakai kendaraan apa, geostrategisnya seperti apa, supir yang seperti apa yang harus kita siapkan.
Oleh karena itu ini yang sekarang sedang kita kelola.
Jangan direduksi jadi hanya urusan milih siapa A, siapa B-nya gitu.
Bagi NU saya kira kita sudah belajar cukup lama.
Kalau kita itu belanjanya pada saat panen, itu harganya murah.
Nah, muktamar itu pas panen.
Nah, kalau belanja di situ murah.
Oleh karena itu kita tidak ingin ya memberikan kontribusi pada bangsa ini dengan harga yang murah.
Tetapi harganya harus kita kawal sehingga tetap memberikan manfaat yang sebesar-besarnya.
Kita sekarang sedang mengeksplorasi pemikiran-pemikiran di pusat-pusat akademik, universitas, pondok pesantren untuk melihat NU ke depan seperti apa.
Supaya kita sekali lagi tidak terjebak pada logical biner.
Yaitu kalau tidak A ya B, kalau tidak A ya B.
Nah, saya kira itu bisa kita kembangkan bahwa di antara logical biner itu ada wilayah fuzzy.
Yang itu bisa dieksplor.
Jadi tidak hanya batasan halal haram, tetapi ada juga yang mubah.
Nah, yang mubah ini pun juga saya kira lebih banyak dibanding dengan yang hanya batasan halal haram itu.
Saya kira itu, Mas Rizal.
Tapi sekali lagi, insya Allah ya, bahwa muktamar ini akan bisa berjalan dengan baik.
Oleh karena itu kita ciptakan suasana yang sejuk.
Meskipun ada dinamika, tentu itu harus kita kelola.
pokoknya suara terdengar
Seberapa besar sih intervensi politik mempengaruhi gelaran Muktamar NU kali ini?
Ya tergantung kita mau diintervensi apa tidak.
Jadi kalau NU kita sendiri tidak mau diintervensi atau tidak mau mengundang orang lain, bisa kok.
Jadi temanya itu kita itu mau mengundang atau ada orang intervensi.
Kita persilahkan atau kita sampaikan, mohon maaf Ibu, Bapak, ini rumah tangga kami.
Jadi mohon didoakan saja, ndak usah ikut.
Tapi kalau kita ikut mengundang, silakan masuk, silakan belanja, silakan ini dan seterusnya ya.
Tema kemandirian tidak dapat.
Ya kan, oleh karena itu kita dari awal tema yang kita angkat adalah kemandirian di dalam berkhidmat.
Nanti biar Mas Umam sama Gus Nadir yang menguraikan apa makna dibalik kemandirian dalam berkhidmat itu.
Baik dimensi politiknya maupun yang lain.
Tapi esensinya ya 100 tahun kedua ini kita ingin benar-benar NU itu mandiri.
Supaya tidak diregani.
Diregani dalam bahasa Jawa itu bukan berarti respected.
Tetapi berapa sampean harga sampean? Saya beli.
Tidak begitu, kita tidak ingin begitu.
Tapi kita ingin memenuhi kebutuhan kita sendiri, bahkan puncaknya kita bisa memberikan manfaat kepada orang lain.
Itulah setinggi-tinggi, sebaik-baik.
Orang, sebaik-baik organisasi.
Kalau orang itu bisa memberikan manfaat tidak hanya untuk dirinya sendiri, tetapi juga untuk orang lain.
NU pun juga demikian.
Tidak hanya untuk memenuhi kebutuhan NU, warga NU, tidak.
Tetapi siapa pun yang ada di negeri ini, di dunia ini merasakan manfaatnya akan kehadiran NU di 100 tahun kedua nanti.
Saya ke Bang Khairul Umam.
Kita sekarang kemudian melihat bagaimana dua kandidat yang disebut sebut punya kekuatan yang besar saat ini.
Ada Gus Yahya dan juga Pak Kiai Said Akil Siraj.
Bagaimana Anda melihat dua kandidat calon ketua umum PBNU ini dan di tengah mungkin bisa disebut ada yang menyebut polarisasi sehingga berpengaruh terhadap kejelasan atau penundaan jadwal muktamar.

Beliau-beliau, para kiai, semuanya memiliki itikat baik untuk berkhidmat kepada Nahdlatul Ulama.
Dan dalam konteks ini sangat setuju sekali dengan poin yang disampaikan oleh Pak Yai M. Nuh bahwa sebenarnya jangan sampai kemudian muktamar itu menjadi ajang perdebatan dan juga menjadi ajang pertarungan antar kepentingan.
Nah, oleh karena itu kemudian jangan sampai muktamar direduksi menjadi sebuah kalkulasi politik praktis.
Karena memang Nahdlatul Ulama itu adalah sebuah civil society, konteksnya adalah Islamic based civil society, yang kerjanya sangat luas.
Orientasi terhadap pembangunan SDM, konteks Islam moderat di Indonesia, dan kemudian pada hal-hal lain yang konteksnya adalah pemberdayaan ekonomi keumatan.
Oleh karena itu, kalau misal kemudian ini direduksi menjadi konteks politik praktis, tentu.
Akan mengurangi marwah dari muktamar itu sendiri.
Oleh karena itu, Bang Reinhardt, kita semuanya juga agak terbelalak pada satu ketika ketika Pak Yai Said tiba-tiba kemudian menyampaikan statement misalnya.
Presiden Jokowi sebaiknya bersikap netral.
Nah, statement itu misalnya memang kemudian mengindikasikan dan dikonfirmasi oleh misal tadi Pak Yai M. Nuh bahwa ada beberapa pihak yang mencoba untuk bermain di dalam itu.
Nah, oleh karena itu kita tidak ingin kemudian.
Muktamar Nahdlatul Ulama kemudian menjadi ajang adu kekuatan dan kemudian itu bukan berorientasi pada konteks keumatan, tetapi kemudian pada konteks politik praktis.
Nah, oleh karena itu indikasi munculnya dugaan misalnya penggunaan logistik, kekuatan, jaringan, pengaruh dari struktur negara, entah itu bernama Kementerian Agama atau bernama jaringan kekuasaan yang lain.
Itu betul betul harus kemudian dinetralisir.
Yang terpenting adalah orientasi kerja NU sebagai Islamic based civil society yang berorientasi pada pemberdayaan keumatan, kemudian terkait dengan konteks basis Islam moderat di Indonesia, itu semualah yang kemudian menjadi jangkar bagi ya demokrasi yang terkonsolidasi dan lebih matang di Indonesia ke depan.
Saya pikir orientasinya harus jelas di situ. Jangan kemudian digeser ke mana mana.
Dan yang terakhir tentu penting.
Kami sendiri dari kalangan anak muda Nahdlatul Ulama juga berkeyakinan bahwa para kiai sepuh juga paham bagaimana kemudian meletakkan mana yang maslahah, mana yang tidak terlalu maslahah dalam konteks keumatan maupun politik praktis.
Tentu Darul Mafasid Muqaddimun ala Jalbil Masoleh itu sudah ngelotok semua di hampir semua tradisi warga NU.
Dan insya Allah kita berharap itu betul-betul dijalankan di dalam konteks semangat menjalankan muktamar.
Di Bandar Lampung yang akan datang.
Insya Allah membawa kemaslahatan untuk semuanya.
Untuk Indonesia dan juga warga Nahdlatul Ulama dan umat Islam di Indonesia.
Nah, yang Anda lihat sekarang orientasinya lebih besar yang mana di tengah kontestasi ini?
Politik kekuatan kah atau memang orientasi keumatan tadi?
Ya, begini Mas.
Memang kedua kepentingan itu berselancar satu sama lain.
Pada satu sisi ada satu kerja kerja keumatan yang betul betul harus dikawal secara serius.
Tetapi bagaimanapun juga realitas politik praktis, terutama ketika kemudian di Pilkada DKI 2017.
Kemudian di Pilpres 2019 menunjukkan bahwa strategi penggunaan politik identitas.
Begitu mudah dan murah untuk memobilisasi kekuatan massa, untuk mengkonsolidasikan dukungan.
Maka kemudian isu agama itu begitu diincar oleh semua pihak.
Nah, oleh karena itu.
Pada ranah seperti itu maka kemudian peran dalam konteks politik Nahdliyin.
Itu betul betul kemudian menjadi lahan yang menjadi incaran semua pihak.
Baik di dalam maupun di luar, yang kemudian sama-sama menginginkan restu, dukungan dari Nahdlatul Ulama.
Baik Nahdlatul Ulama dalam konteks jamaah, warganya, maupun jam'iyah.
Dalam konteks struktur kelembagaan dari pengurus Nahdlatul Ulama di level pengurus besar.
Cabang atau bahkan ranting. Jadi semua itu adalah sebuah nature kekuasaan, Mas, dan tidak mudah untuk dihindari.
Tetapi yang terpenting adalah komitmen dari para kiai, dan kami yakin berharap juga para kiai sepuh.
Betul-betul untuk berkenan mengayomi dan mengawal proses ini.
Jangan sampai kemudian pencampur bauran itu kemudian seolah olah melupakan pesan dari.
Khitah Nahdlatul Ulama 1926 untuk terus berkhidmat dalam konteks keumatan di Indonesia. Oke, Gus Nadir, kalau kita bicara kembali soal
Jadwal ya, ini kan disebut-sebut bahwa kubu dari Pak Kiai Said Aqil Siroj menginginkan agar dimundurkan ke Januari. Sementara kubu Gus Yahya menginginkan dipercepat. Di antara dua perbedaan pandangan ini, bagaimana Anda melihat soal
Sebelum terjadinya gelombang ketiga COVID, ya kita laksanakan dulu muktamar gitu. Jadi sebetulnya ini idenya juga baik begitu kan, karena kita mendahului sebelum terjadinya gelombang ketiga COVID. Sementara ide yang untuk mundurkan, katakan bahwa kalau kita percepat,
Maka ada beberapa persoalan teknis pelaksanaan muktamar yang belum siap.
Dan kita menginginkan momentum muktamar ini menjadi muktamar yang bermartabat.
Kenapa kalau tidak kita mundurkan saja agar kemudian angka COVID sudah melandai.
Dan juga suasana lebih adem untuk melaksanakan muktamar.
Ada benarnya juga yang disampaikan pihak yang menginginkan dimundurkan.
Jadi kedua-duanya berpegang kepada kemaslahatan sebetulnya.
Nah, di sinilah kemudian menjadi seni bagi sebuah organisasi yang sudah matang.
Sudah 100 tahun mengalami pasang surut dan sudah menjalani berbagai persoalan dalam 100 tahun ini.
Untuk kemudian mengambil mana yang lebih maslahat.
Nah, karena itu saya mengusulkan tadi.
Bagaimana agar pertimbangannya memang harus objektif kesiapan di lapangan.
Aula Muktamar untuk membuka apakah sudah siap atau tidak.
Apakah toilet-toilet yang sedang dipersiapkan dibangun itu sudah siap atau belum.
Apakah materi muktamar untuk Komisi Bahsul Masail, Komisi Program Kerja, Komisi Organisasi, Komisi Rekomendasi, sudah siap atau belum.
Karena tradisinya begini, Mas Reinhardt.
Di NU itu ada kegiatan pramuktamar.
Jadi Pramuktamar itu saja kegiatannya banyak.
Ada FGD, ya, ada webinar, ada seminar gitu ya.
Itu semua memang takes time, butuh waktu gitu.
Nah, jadi karena itu apa pun yang nanti akan dipilih.
Maju atau mundur, ya ini jadi kayak tari poco-poco ini Mas ya.
Jadi ada yang mau maju, ada yang mau mundur.
Tapi semuanya saya yakin berdasarkan kemaslahatan.

Termasuk juga dalam konteks kembali ke
Tema berkhidmat dalam kemandirian tadi disampaikan oleh Prof. M.
Bagaimana Anda memaknai ini di tengah ya katakanlah polarisasi saat ini ya?
Yang terjadi jelang muktamar?
Ya, jadi memang saya sepakat apa yang disampaikan oleh Prof. Tadi.
Kita tidak hanya bicara supir atau bicara nakoda.
Karena sebetulnya muktamar itu bukan hanya sekadar pemilihan.
Pemilihan itu hanyalah satu seksi saja.
Satu sesi tersendiri.
Tetapi muktamar itu menjadi forum kita untuk meletakkan roadmap, ya, peta jalan maupun cetak biru untuk memasuki abad kedua NU.
Itu yang jauh lebih penting gitu.
Sehingga kita tidak memberikan cek kosong.
Halo, bisa kedengaran?
Gus Nazir lanjutkan.
Sehingga kita tidak memberikan cek kosong kepada siapa pun yang nanti akan.

Jadi bahan bahan ini yang sedang disiapkan dan digodok dengan sangat serius begitu ya.
Nah, ini untuk menjaga agar kemudian tema kemandirian muktamar itu bisa kita laksanakan.
Dan ada kata kunci berikutnya selain kemandirian, yaitu berkhidmat.
Nah, ini Prof. M. Nuh dalam berbagai kesempatan sering menjelaskan bahwa kata berkhidmat di tema muktamar itu juga menunjukkan bahwa ada pengabdian di sana.
Karena itu tidak hanya semata-mata merupakan nafsu atau sahwa kekuasaan saja.
Tapi ada pengabdian.
Ada pengabdian yang kemudian kita ingin laksanakan.
Karena itu menurut saya sudah sangat tepat tema muktamar, sudah sangat cantik yang dilakukan oleh kawan-kawan panitia lokal di Lampung untuk terus mempersiapkan.
Begitu juga kawan-kawan panitia SC, begitu juga kawan-kawan di PBNU, dan sekarang tinggal bersinergi semuanya.
Untuk mencapai kemaslahatan bersama.
Dan saya menyambut baik optimisme dari Prof. M. Nuh tadi.
Saya juga memiliki optimisme serupa bahwa pada saatnya para kiai NU akan memutuskan berdasarkan data dan juga berdasarkan istikharah ataupun suara langit.
Nah, itu sebabnya dalam tradisi NU begitu sudah diputuskan, dibacakan.
Fatihah, semua akan manut dan semua akan mengikuti keputusan itu.
Prof Emnu terakhir.
Jadi kalau secara objektif Anda melihat, sebaiknya ini memang dipercepat atau diundur saja sebagai steering committee?
Jadi sekarang ini proses sedang berjalan, Mas.
Sekarang ini saya juga sedang di Lampung untuk melihat.
Cek lapangannya seperti apa.
Maka itu mudah-mudahan dalam waktu minggu ini insya Allah baik OC maupun SC sudah bisa menyampaikan berdasar data-data real masing-masing komisi seperti apa, yang di lapangan seperti apa.
Karena urusan tanggal itu bukan urusan sesuatu yang mistis, tetapi urusan yang rasional.
Oke, itu mudah untuk dicek.
Kalau persiapannya A, B, C, D-nya oke, monggo.
Kalau belum ya pertimbangannya nggih monggo.
Kewenangan ada di beliau-beliau itu.
Tapi SC maupun UC akan memberikan fakta realitasnya sehingga semuanya didasarkan pada realitas, pada data.
Ini bukan urusan bisnis kok.
Tidak ada kalau tanggal sekian itu jadinya apa, tanggal sekian jadinya apa, kan enggak.
semata mata pada kesiapan
Pada kesiapan teknis maupun materinya.
Insya Allah dalam waktu dekat semuanya akan clear, Mas.
Jadi pekan ini kira-kira sudah bisa ada pengumuman, Prof?
Apakah tanggal sudah bisa dipastikan?
Prof, pada pekan ini apakah sudah bisa dipastikan?
Kita bisa tahu nanti kapan kemudian muktamar akan dilakukan?
Ya, apakah pekan ini sudah bisa dipastikan nantinya?
Sudah ada tanggal yang jelas?
Insya Allah mudah-mudahan.
Jadi minggu ini nanti kami akan memberikan laporan ya.
Itu sebagai bahan pertimbangan ya.
Sehingga nanti beliau-beliau akan memutuskan maju atau mundur.
Sekali lagi, yang tidak boleh kalah itu muktamarnya.
Ya, kesebelasan tidak boleh kalah dengan pemain.
Masa kesebelasannya kalah dengan pemain?
Jadi kesebelasannya harus lebih kuat dibanding urusan pemain.
Saya kira itulah.
Baik, mari kita akan lihat.
Menarik memang untuk mencermati dinamika jelang muktamar ini.
Mudah mudahan sudah akan ada jalan tengah yang akan dipilih.
Dan kita akan saksikan seperti apa kemudian muktamar akan berlangsung.
Terima kasih banyak Prof. M. Nuh, Ketua Steering Committee.
Ini panjenengan tidak nyiarkan tentang NU, Mas.
Kalau tidak ada dinamika gini, panjenengan tidak menyiarkan.
Ya, baik, baik. Baik, Prof. Terima kasih.
Kalau tidak ada gini, CNN tidak menyiarkan berita tentang NU.
Oleh karena itu kan jadi disiarkan.
Ya, karena juga pasti banyak publik yang ingin tahu kapan kemudian muktamar ini akan berlangsung.
Mudah-mudahan apa yang kita bahas ini bisa menjadi opsi bahan pertimbangan semua pihak untuk kemudian bisa berkhidmat bersama-sama jelang muktamar.
Terima kasih banyak Pak Muhammad.
Nuh.
Gus Nadir, terima kasih banyak sudah bergabung.
Bang Ahmad Khairul Humam, terima kasih banyak. Selamat malam, sehat selalu Bapak-bapak. Terima kasih.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.